Cepat atau lambat.
Semua ini emang harus ketahuan.
Ma, tunggu, Ma.
Soalnya Boy itu gak bermaksud buat.
Buat nutupin selama ini ke mama.
Papi tunggu di sini dulu aja ya, Pi ya.
Soalnya ada sesuatu yang Reva mau omongin sama papi.
Ini Reva mau nyamperin papi ke sini.
Di dalam ada mamanya Boy.
Reva takut deh kalau papi ketemu sama mamanya Boy.
Nanti papi malah.
Suasananya jadi gak enak.
Atau mungkin malah takutnya berantem.
Ya, gak usah ketemu dulu kali, Pi.
Papi malah pingin ketemu sama mamanya Boy.
Papi siap untuk menjalin hubungan dengan mamanya Boy.
Papi siap berdamai.
Dengan begitu aku udah gak boleh ikut campur lagi kan.
Urusan hubungan papi sama mamanya Adriana.
Kamu ingin menghalangi papi untuk kembali lagi sama mamanya Adriana.
Pi, Papi tuh kenapa sih gak percaya sama aku?
Mama Adriana tuh gak bener-bener mencintai papa.
Biar papi mengurus urusan itu.
Papi sendiri yang akan mencari tahu.
Apakah Mama Adriana mencintai Papi dengan tulus?
Atau memang tidak pernah mencintai Papi.
Sekarang lupakan semuanya.
Sekarang adalah kesempatan yang langka.
Dan momen yang indah karena kamu bisa lulus dengan nilai yang sangat memuaskan.
Kita harus merayakan.
Ah, Bi, Bi, Bi.
Pi, bentar, Pi.
Aduh, gimana lagi ya cara buat nahan papi supaya nggak masuk ke dalam?
Kalau ke sana ke dapur, toiletnya di sana.
Oh, bukan di sana ya, Mas?
Di sana toiletnya.
Ada sesuatu yang Reva belum.
Sempet cerita ke papi.
Dan ini masalah serius banget, Pi.
Kalau seandainya papi tahu, Reva cuma takutnya papi tiba-tiba marah atau kecewa sama Reva.
Papi jadi bingung, ada apa, ada apa?
Kalau alasan kamu pengen sekolah dulu, pengen kejar cita-cita kamu sih nggak mungkin.
Aku bakal nungguin kamu sampai akhir hayat aku.
Beneran deh, kok perasaannya Macan kayak kenal banget nih sama orang yang ngobrol sama Reva.
Tante Macan mau ke mana? Tante Macan di sini aja sama kita. Kita makan yuk, Tante Macan.
Iya, Tante nggak usah ke depan, panas. Nanti meleleh Tante Macan ya.
Ini anak-anak manis-manis banget sih. Ya udah gini aja, gimana kalian duduk manis, ya kan?
Terus kalian lihat-lihat menu, pesen dulu makanan.
Ayo duduk, duduk, pesen makan. Duduk, duduk, duduk. Ya, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Ini tuh masalahnya serius banget, Pi. Kalau Reva ngomong sekarang nggak mungkin.
Papi percaya sama Reva ya.
Reva gak ada niat buat bohongin papi.
Cuma Reva belum ketemu waktu yang tepat buat ngomong sama papi.
Papi janji papi gak akan marah, gak.
Reva, kamu kenal sama orang ini?
Jadi suaminya Adriana itu.
Ibu belum tahu kalau saya adalah.
Jadi selama ini.
Yang kamu sebut mama, tapi kamu bohongin mama.
Kamu juga tega bohongin Mama.
Boy gak bermaksud buat bohongin mama.
Buat nutupin semuanya.
Tapi sekarang waktu yang tepat buat mama tahu semuanya.
Tapi kenapa, Boy? Kenapa harus dibohongin?
Maaf, Papi.
Selama ini saya nggak pernah tahu.
Kalau Pak B itu adalah.
Cepat atau lambat.
Semua ini emang harus ketahuan.
Ma, tunggu.
Soalnya Boy itu gak bermaksud.
Buat nutupin selama ini ke mama.
Boy mau cari waktu yang tepat baru jelasin semuanya ke mama.
Dan mungkin ini waktu yang tepat, Ma.
Menurut Boy ini waktu yang tepat.
Ini waktu yang tepat.
Boy itu gak mau.
Kalau misalnya Boy cerita dari kemarin.
Dan pastinya mama gak bakalan izinin Boy dekat sama Reva lagi kan?
Ya mama cuma sedih aja kenapa.
Kan berarti selama ini Boy tahu kan?
Makan, nak.
Boy udah nyakitin mama.
Boy berdosa banget.
Boy ngerasa lebih sedih, Ma.
Kalau ngeliat mama sedih kayak gini.
Kok di sini acaranya udah selesai?
Pa, tadi mama habis ketemu sama papinya Reva di dalam.
Jadi mama udah tahu ya?
Tolong Mama jangan marahin Boy ya.
Karena dia sama sekali nggak bermaksud untuk.
Nutupin ini dari mama.
Dia hanya nunggu waktu yang tepat untuk kasih tahu mama.
Waktu yang tepat.
Jadi papa juga tahu semua ini.